Ramadan tahun ini tak seperti tahun-tahun sebelumnya. Masjid-masjid ini tidak lagi
Diramaikan oleh jemaah sholat tarawih. Selama terjadi pandemi, umat muslim dianjurkan mendirikan
Sholat tarawih di rumah masing-masing. Sholat tarawih di rumah membuat para pria bertanggung
Jawab untuk menjadi imam. Bahkan di media sosial sempat ramai istilah dilema imam dadakan.
Pengalaman menjadi imam sholat tarawih dadakan dirasakan Abdul Hafid Rahmadi. Dalam kondisi
Seperti saat ini, mau tidak mau Abdul menjadi imam sholat di rumah. Baginya, inilah pengalaman.
Pertama menjadi imam sholat tarawih untuk istrinya yang baru dinikahi 5 bulan lalu. Abdul mengaku
Perlu melakukan persiapan seperti memperbaiki bacaan surah pendek dan tata cara sholat tarawih. Allahu Akbar.
Jumlah rakaat yang lebih banyak daripada sholat wajib membuatnya harus menguasai banyak bacaan surah pendek.
Persiapan gue dadakan gitulah. Biasanya cuma jadi makmum kan. Kalau sekarang di rumah.
Jadi imam, jadi kadang-kadang suka lupa rokaatnya gitu atau bacaan suratnya juga.
Suka ada yang lupa gitu. Baca-baca Quran lagi sih, gitu ada bagusnya juga.
Halnya Slamet Sumiadiono yang juga harus menjadi imam di rumah. Meskipun berpengalaman.
Menjadi imam sholat wajib bagi keluarganya, Slamet mengaku masih perlu membekali diri, antara lain.
Melalui diskusi dengan keluarganya tentang jumlah rakaat sholat tarawih yang berbeda dan yang
Disepakati. Allahu Akbar. Saya biasanya suka bertanya sama, terutama sama mertua saya yang

Jadi bisa lebih pandai lah sekarang jadi imam. Menurut Ibnu Haris atau yang akrab disapa Ustadz.
Ahong, beberapa ulama Tunisia dan Mesir menyebut tidak perlu khawatir sholat tarawih di rumah akan
Mengurangi pahala. Ada beberapa hal yang harus diketahui imam sholat tarawih, khususnya imam.
Dadakan. Al-Fatihah ini kan salah satu bacaan penting dalam sholat gitu kan, mau sholat fardu.
Ataupun sholat sunnah itu mau nggak mau harus bisa gitu. Jadi harus hafal Al-Fatihah. Nah, untuk tarawih.
Paling enggak hafal surat At-Takatsur sampai An-Nas gitu. Jadi beberapa surah terakhir di dalam Al-Quran.
Itu perlu dipelajari kembali gitu.
Ustadz Ahong menambahkan, menjaga semangat belajar memahami bacaan surah dan beribadah.
Dengan khusyuk juga menjadi hal penting yang harus terus dilakukan saat menjadi imam di
Rumah. Vina Nabila, Andriawan Saputra, Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.